Setiap tahun pemohon paspor untuk melakukan perjalanan umroh.
Melalui kantor imigrasi Surakarta, Jawa Tengah meningkat.
Peningkatan juga terjadi pada jumlah warga negara asing.
Yang dideportasi dan yang mengajukan izin tinggal.
Sepanjang tahun 2017, kantor imigrasi kelas 1 Surakarta.
Telah mengeluarkan paspor sebanyak lebih dari
Naik dari tahun lalu, yaitu lebih dari 30.
Kebanyakan pemohon akan melakukan perjalanan umroh.
Hal ini dinyatakan Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 Surakarta, Santosa, Selasa siang.
Kantor Imigrasi Kelas Surakarta telah mendirikan 41.888.

9.
Selama tahun 2017, kantor imigrasi Surakarta juga telah mendeportasi 30 warga negara asing.
Sedangkan WNA yang mengajukan izin tinggal sepanjang 2017.
Tercatat sebanyak lebih dari 2.300 orang.
Terdiri dari pengajuan izin tinggal kunjungan.
Izin tinggal terbatas.
Serta mengajukan izin tinggal tetap.
Permohonan pembuatan paspor menjelang masa libur Natal dan Tahun Baru terus meningkat.
Untuk mengantisipasi antrean karena melonjaknya jumlah permohonan,
Kantor Imigrasi Jakarta Utara tetap beroperasi pada Sabtu yang merupakan hari libur.
Menjelang akhir tahun, permohonan pembuatan paspor di kantor imigrasi Jakarta Utara terus meningkat.
Libur panjang Natal dan Tahun Baru, serta libur anak sekolah.
Menjadi faktor meningkatnya permintaan pembuatan paspor.
Meski antrean berkurang, hingga Selasa sore beberapa pemohon masih menunggu di kantor Imigrasi Jakarta Utara.
Para pemohon umumnya hendak mengisi liburan di luar negeri.
Seorang pemohon yang ditemui mengakui hendak berlibur ke luar negeri bersama anggota keluarga.
Seusai perayaan Natal 25 Desember nanti.
Ke sini untuk mengurus surat menyurat, Pak.
Ya, rencananya kami mau ada keluar bawa.
Keluarga. Luar negeri? Iya. Itu dalam rangka libur panjang.
Libur Natal, Pak.
Kenapa sih memilih libur Natal ngurus paspor ini?
Ya, karena kan kita Natalan dulu, Pak, di gereja.
Baru udah selesai, baru kita pergi.
Panjang 2017, kantor imigrasi Jakarta Utara telah menerbitkan sekitar 55.000 paspor.
Jumlah ini meningkat 1.000 paspor dibanding tahun sebelumnya.
Banyaknya warga yang mengisi libur panjang di luar negeri menjadi faktor meningkatnya permohonan pembuatan paspor.
Untuk mengantisipasi melonjaknya jumlah pemohon, kantor imigrasi Jakarta Utara tetap melayani pembuatan paspor pada hari libur.
Yakni Sabtu mulai pukul 8 hingga pukul 12 siang.
Sebenarnya tahun ini 2017 dari Januari hingga Desember berjalan ini.
Kita sudah mengeluarkan paspor.
Sebanyak 55.800.

22.

Ya, kalau untuk
ada hari libur yang secara nasional ya kan
54.000.

Jadi udah ada perbedaan sekitar 1.000 sampai Desember berjalan, Pak, ya kan.

Anak-anak libur. Ada hari libur yang.
Secara nasional hari libur bersama ya. Dan.
Kalau akhir tahun perjalanan luar negeri banyak sekali yang dapat di.
Disajikan oleh pemerintah negara yang akan kita kunjungi.
Untuk memudahkan pelayanan, Kantor Imigrasi Jakarta Utara beberapa waktu lalu juga telah membuka pelayanan pembuatan paspor secara online.
Pada 2018, Direktorat Jenderal Imigrasi Kemenkumham berencana membuka pelayanan pembuatan paspor keliling.
Fakih Haitami, Jakarta.